Baik, kamu ke mana aja?
Kamu yang ke mana aja?
Ditelepon nggak diangkat.
Di SMS nggak dibales.
Sekarang pakai HP baru.
Gak jadi ke Malaysia?
Ada uangnya.
Boleh minta nomor kamu yang baru?
Uang lelahnya sesuai.
Kang Jamal minta berapa?
Kalau mau, bayarannya segitu.
Belanjaannya dibawa semua.
Tahu perkembangan hubungan aku sama Kinanti? Belum. Aku udah lama nggak ketemu Kinanti.
Teleponan juga dia nggak pernah.
Kenapa nggak kamu aja nelfon Kinar?
Aku sama Kinanti sudah resmi.
Tapi aku serius mau menuju ke sana.
Maaf, sudah berkeluarga?
Maksud saya sudah menikah?
Sudah punya rumah?
Sebelum nikah, sudah punya rumah.
Kalau begitu, kita bertemu di saat yang tepat.
Saya dari Bandung Asri Properti.
Izinkan saya menawarkan beberapa tipe rumah baru.
undang undang kerja secara mus operation